Setelah menjalani beberapa tahapan pemeriksaan kesehatan di Lanal Tanjung Balai,
Kamis siang, Arya Sebastian akhirnya dibawa ke Medan oleh Kementerian Sosial.
Guna menjalani rehabilitasi atas kecanduannya terhadap bensin.
Tangis haru bercampur bahagia sang ibu pecah melepas buah hatinya itu menuju Medan.
Ketagihan meminum bensin bermula saat usia Arya menginjak usia 6 tahun.
Segala cara telah dilakukan orang tuanya untuk menyembuhkan buah hatinya.
Baik secara medis maupun pengobatan tradisional, namun tidak membuahkan hasil.